Kita ke informasi selanjutnya, gelar juara BWF World Junior Championship 2018.
Yang diraih pasangan ganda campuran Indonesia.
Leo Rolly Carnando Indah Cahyasari mendapatkan apresiasi dari PB Djarum.
Sebagai klub asal keduanya.
Di kejuaraan dunia bulu tangkis junior tersebut,
Indonesia total meraih 1 medali emas, 1 medali perak, dan 3 medali perunggu.
Tampil tidak diunggulkan di BWF World Junior Championship 2018 di Kanada.
Tanggal 5 hingga 18 November lalu.
Pasangan Leo Rolly Carnando dan Indah Cahyasari tampil luar biasa.
Baru satu bulan dipasangkan, Leo dan Indah sukses melaju ke partai puncak.
Di final, Leo dan Indah mengalahkan rekan senegaranya.
Yang juga berasal dari klub PB Jarum, Rehan Naufal dan Siti Fadia.
Dengan skor 21-15 dan 21.
Atas prestasi tersebut, Leo dan Indah mendapatkan bonus berupa deposito.
Sebesar 80 juta rupiah dan voucher senilai 20 juta rupiah.
Sementara Rehan dan Siti Fadia yang meraih medali perak.
Mendapat bonus 40 juta rupiah dan voucher sebesar 10 juta rupiah.
Lagi main, jangan keliatin rasa takutnya sama lawan.
Jadi kita juga maksudnya kita tuh nunjukin kalau kita tuh bisa.
Selain di nomor ganda campuran di BWF World Junior Championship tahun ini,
Atlet-atlet PB Djarum memang menunjukkan prestasi yang membanggakan.
Selain di nomor ganda campuran, bonus juga diberikan pada pemain ganda putri.
Siti Fadia Agatha Immanuela dan Ribka Sugiarto Febriana Dwi Puji.
Yang menyumbangkan medali perunggu bagi Indonesia.
Tiga pelatih di Pelatnas PBSI, Nova Widianto, Amon Santoso, dan Anggun Nugroho.
Juga mendapatkan bonus atas prestasinya di BWF World Junior Championship 2019.
Di sektor ganda, regenerasi pemain Indonesia memang sudah berjalan cukup baik.
Namun masih ada pekerjaan di sektor tunggal.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.